Ya, itu dia tadi koresponden terkait dengan kinerja satu tahun KPK pimpinan Firli Bahuri.
Tapi sebelum kita bahas soal bagaimana evaluasi kinerja KPK di satu tahun kepemimpinan pimpinan baru KPK.
Kita akan bahas terlebih dahulu soal bagaimana kemudian isu yang sedang hangat beredar terkait dengan reshuffle kabinet.
Akibat ada dua menteri di Kabinet Jokowi yang terseret atau tersandung kasus korupsi.
Saya ke Mas Revo. Mas Revo, ini menjelang akhir tahun ada kabar yang cukup mensentakan publik begitu ya.
Dua menteri terseret kasus korupsi, terakhir Menteri Sosial Jurai Batubara yang juga terseret kasus korupsi.
Karena mengkorupsi dana bantuan sosial begitu.
Sebetulnya bagaimana membaca arah nantinya keputusan Jokowi untuk nanti mengganti dua menterinya yang terseret kasus korupsi?
Ya, yang jelas memang selama satu tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf ini kan ada banyak evaluasi ya.
Tidak hanya untuk kabinet kabinetnya, ada beberapa kementerian yang.
Bahkan kita tidak perlu menunggu setahun gitu.
Ketika pertengahan tahun lalu ada lembaga survei yang sudah mengevaluasi 5 kementerian itu kan mendapatkan raport merah gitu.
Salah satunya juga Kementerian Sosial di situ ketika political opinion itu IPO melakukan survei.
Lima kementerian mendapatkan rapor merah.
Kemudian ada beberapa kementerian yang juga dikritik dan mendapatkan rapot merah.
Seperti misalnya Menteri Pendidikan dan Kebudayaan itu mendapat rapot merah dari Federasi Guru Indonesia kan.
Jadi kalau misalkan dengan kasus tertangkapnya Menteri KKP dan Menteri Sosial oleh KPK.
Maka ini bisa menjadi pintu masuk bagi Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin untuk melakukan evaluasi dan perombakan kabinetnya.
3 minggu terakhir ini kita sudah mendengar santer gitu ya.
Ada beberapa desas-desus terkait dengan reshuffle.
Konon kabarnya juga akan dilakukan pada minggu minggu depan atau awal tahun depan gitu ya.
Ya kita tunggu saja.
Karena bagaimanapun reshuffle ini kan hak prerogatif dari seorang presiden.
Tapi yang jelas kita semua berharap presiden bisa melihat dengan jernih mana kementerian yang dinilai tidak cukup perform dan harus diganti gitu.
Masih ada 4 tahun pemerintahan dan kita semua terpukul oleh COVID-19.
Artinya kalau misalkan relate dengan yang tadi kita bahas, kita divaksin tahun depan, kemudian ekonomi mulai beranjak tumbuh.
Maka kita tidak perlu menunggu lama untuk lari kencang.
Artinya proses-proses vaksin dimulai awal tahun, perombakan pemerintahan kabinet dilakukan juga akhir tahun atau awal tahun depan gitu ya.
Dan sudah langsung kita lari gitu ya.
Untuk melakukan perbaikan perbaikan dan untuk kemajuan negara.
Mas Revo, tapi terkait dengan momentum.
Apakah betul momentum penangkapan dua menteri yang terjerat kasus korupsi ini dan juga di tengah momentum pandemi COVID-19?
Di mana kinerja kabinet sangat disoroti.
Ini menjadi momentum yang tepat sesungguhnya untuk presiden untuk mengevaluasi kinerja menterinya dan melakukan perombakan kabinet.
Sebenarnya kalau yang kita dengarkan Presiden akan melakukan reshuffle itu sudah dari bulan November ya.
Kita sudah mendengar beberapa selentingan.
Selentingan bahwa presiden akan melakukan perombakan kabinet gitu.
Yang dilalahnya kemudian ada penangkapan menteri.
Dua menteri dalam waktu yang nyaris berdekatan itu ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan saya rasa ini menjadi lebih kuat kan dorongan dan menjadi momentum yang pas lah untuk melakukan perombakan.
Tidak hanya menteri yang terlibat korupsi, tapi menteri-menteri yang kinerjanya buruk.
Dan pasti presiden memiliki raportnya sendiri.
Terkait dengan target dan kinerjanya itu sekalian aja diganti.
Rasa sudah waktunya lah dan tepatlah waktu momentumnya ini, Aldi.
Oke, baik. Saya ke Mas Elvan.
Mas Elvan, terkait kemudian siapa yang sebetulnya akan lebih ideal untuk ditaruh di kursi menteri yang kosong akibat adanya kasus korupsi tersebut.
Apakah mereka ini lebih baik yang juga memiliki latar belakang partai politik atau mereka yang profesional.
Sebetulnya bagaimana nanti publik menilainya akan lebih baik?
Ya, saya kira benar ya tadi yang disampaikan Mas Revo.
Memang reshuffle ini isunya sudah beredar kencang mulai bulan Oktober November bertepatan dengan satu tahun pemerintahan Jokowi.
Karena waktu itu juga presiden sudah berkali-kali marah kepada pembantunya ya kan.
Dari mulai sektor kesehatan, sektor ekonomi, kecewa, banyak kekecewaan presiden.
Terus kenapa kemudian tidak dieksekusi?
Karena rupanya konstelasi politiknya tidak memungkinkan.
Politik, kemudian kondisi negara yang di tengah krisis.
Covid segala macam.
Presiden terus mengingatkan ibarat perusahaan itu SP1, SP2 udah keluar gitu loh.
Ini tanggal SP3 ya pasti akan dieksekusi.
Nah, kebetulan akhir tahun ini mengemuka lagi, kebetulan lagi ini banyak orang-orang di DPR ya, politisi di DPR.
Mengait-ngaitkan dengan 23 Desember yang itu jatuh pada hari Rabu Pon.
Nah, biasanya reshuffle entah kenapa presiden itu berkali-kali reshuffle pada Rabu Pon.
Meskipun banyak juga dari partai-partai itu meyakini memang akan ada reshuffle.
Tahun ini. Kenapa? Karena sudah tertunda dari Oktober itu lama dan sebenarnya ketua umum partai koalisi sudah sering diajak diskusi.
Nah, pas momentumnya adalah ada dua menteri yang kena kasus korupsi.
Satu dari Gerindra, satu dari PDIP.
Masalahnya kalau dua kursi ini kemungkinan Pak Jokowi punya prerogatif, tapi ketua umum partai punya bolanya gitu.
Jadi mereka tetap harus usulan pasti datang dari Megawati dan Prabowo nih untuk dua menteri ini.
Yang saya dengar kalau Menteri Sosial.
Ini akan kembali akan diambil oleh PDIP ya kemungkinan.
Saya dengar isu santer sekali Bu Risma.
Bu Risma ini kan juga di Surabaya sudah masuk periode kedua selesai kan.
Dan kemudian cuman kalau saya lihat.
Schedule-nya Bu Risma ini selesainya Februari.
Jadi mungkin akan ada reshuffle sebagian di akhir tahun, terus ada lagi nanti mungkin bertahap gitu.
Kayak Bu Risma ini menarik karena Bu Risma isunya sengaja ditarik ke menteri untuk dijaga.
Ya, tetap agar tetap di atas untuk nantinya di head to head kan dengan Anies Baswedan di DKI.
Ini isu yang lebih jauh lagi, kan ini bukan lagi, ini keluar dari evaluasi.
Nah, mumpung ada momentumnya menurut saya, kenapa kok nggak sekalian gitu, nggak cuma ganti dua menteri ini.
Tapi juga mengoptimalkan kinerja seluruh kementerian.
Kan sudah satu tahun Pak Presiden kan pengen, Jokowi kan ini periode kedua, dia pasti akan pengen banget membangun legasi kan.
Nah, kalau mau membangun legasi maka cara paling
Cara yang paling bisa jadi sejarah adalah dengan membuktikan bahwa dia menjadi presiden yang mampu melewati pandemi COVID dengan sukses.
Masyarakatnya sehat, ekonominya bisa bangkit dengan sangat cepat.
Ini kan tahun untuk pemulihan. Ya, jadi kekuatan pemulihan akan sangat dipengaruhi oleh kinerja pemerintah, presiden dalam hal ini dan para pembantunya.
Jadi sudah setuju dengan Mas Revo tadi, cek lagi satu persatu, kan banyak yang menyoroti ya.
Kayak presiden beberapa kali marah.
Terkait dengan tim komunikasi misalnya.
Dia bahkan sampai mengeluarkan teguran, ya kan.
Kemudian saya sektor ekonomi ya kan berkali-kali juga teguran.
Sektor kesehatan, ya Pak Jokowi sampai marah ketika nilai angka positif COVID naik, kematian naik, semua naik.
Baru-baru ini kan.
Nah, kalau marah-marah saja itu kan tidak akan mengubah apa-apa.
Nah, ketika Pak Presiden melakukan evaluasi, kemudian membangun kabinet yang bagus, itu kan lebih akan kelihatan hasilnya.
Jadi ini kesempatan emas dan apakah kali ini Pak Presiden kan membangun legasi ya kan di periode kedua.
Apakah Pak Presiden berani menaruh menteri-menteri yang memang profesional di bidangnya di kementerian itu?
Ya, jangan lupa banyak sekali menteri-menteri yang menuntut orang teknis.
Ya, seperti di sektor perdagangan, perindustrian, kemudian apa namanya kayak KKP ini segala macam.
Ini perlu orang yang memang sangat menguasai.
Dari partai atau enggak itu bukan soal.
Yang penting harus benar-benar orang yang menguasai.
Supaya begitu dia masuk, dia nggak mikir dua kali.
Karena ini dia tuh ketika masuk langsung ngegas.
Ini udah bukan waktunya belajar lagi.
Jadi nggak kayak periode pertama, nggak kayak setahun pertama lah belajar 3 bulan.
Ini enggak, ketika masuk langsung gaspol.
Pemulihan ekonomi, pemulihan kesehatan gitu.
Jadi saran saya mudah-mudahan masyarakat pasti berharap presiden itu ketika mereshuffle betul-betul mempertimbangkan ya.
Banyak faktor itu tadi, profesionalisme dan integritas tentu yang paling utama.
Dan beranilah tidak menyenangkan ketua umum parpol lah.
Menangkan rakyat, puaskan rakyat gitu.
Jadi waktu yang baik untuk melakukan perombakan kabinet di tengah pandemi dan juga pada saat dua menterinya mendapatkan rapor merah.
Dan kita tunggu apakah benar nanti Rabu Pon atau Rabu pekan depan ini menjadi waktu Jokowi mengumumkan perombakan kabinet.
Pekan depan berarti ya.
Selanjutnya saya ke Mas Revo. Mas.
Revo terkait dengan kinerja KPK.
Selain pemerintahan Jokowi yang disorot, tapi kinerja KPK mendapatkan apresiasi yang cukup baik dari masyarakat karena adanya OTT kasus korupsi tersebut.
Sebetulnya bagaimana kita membaca kinerja KPK yang pada awal kepemimpinan Firly Bahuri sempat mendapatkan banyak kritikan.
Namun di akhir tahun 2020 ini ternyata memberikan gebrakan lah.
Ya, benar sekali Aldi. Hari ini sebenarnya tepat 1 tahun ya.
Hari ini adalah tepat 1 tahun kepemimpinan KPK jilid 5.
Yang dipimpin oleh Firly Bahuri.
Sebelum November ya, ketika kalau tidak salah kan Menteri KKP itu ditangkap di tanggal 25 November ya, kalau nggak salah ya.
Di akhir November.
Sebelum itu KPK ini sangat kepercayaan publik ke KPK itu sangat turun drastis gitu.
Publik itu merasa setahun yang lalu ketika pemilihan pimpinan KPK itu diwarnai dengan kontroversi kontroversi.
Kemudian sampai Jenderal Firly Bahuri itu terpilih sebagai ketua KPK, pimpinan KPK.
Kemudian juga ada keberadaan dewan pengawas ya.
Dewas yang publik pada waktu itu merasa jangan-jangan Dewas ini melemahkan KPK gitu.
Karena untuk melakukan fungsi penyadapan, fungsi pengintaian dan sebagainya harus mendapatkan.

Kemudian dalam perjalanannya sebelum November itu kita melihat.

Yang di media yang sering kali muncul, yang muncul itu lebih pada urusan-urusan internal.
Mulai dari urusan etik dari pimpinan KPK, kemudian pengunduran diri dari lebih dari 30 pegawai KPK.
Sampai kemudian jubirnya Febri Diansah misalnya juga ikut mengundurkan diri dan seterusnya itu.
Jadi isu-isu di KPK selama sebelum November sampai itu lebih banyak.

Menangkap Menteri KKP dengan bukti bukti yang cukup kuat, kemudian disusul menangkap Menteri Sosial gitu.
Nah, ini yang kemudian membuat publik cukup mengapresiasi lah dengan adanya penangkapan ini.
Ketika hari sebelum hari anti korupsi sedunia.
Sebenarnya KPK, pimpinan KPK dan Dewas mengundang beberapa media.
Saya termasuk yang datang di KPK pada waktu itu.
KPK menggelar acara KPK Mendengar.
Jadi ada beberapa tokoh-tokoh masyarakat, organisasi masyarakat.
Termasuk juga media itu diundang untuk memaparkan apa.
Ya, Mas Revo, singkat saja mungkin karena waktu kita semakin terbatas.
Secara itu KPK mendengar komentar komentar dari kita masyarakat gitu ya.
Dan dari media yang diundang, rata-rata memang semua menyampaikan apresiasi terhadap penangkapan.
Dan menyampaikan bahwa sebelum adanya penangkapan ini.
KPK benar benar ada di titik terendah lah dalam kepercayaan publik. Masyarakat. Dan dengan adanya penangkapan ini artinya.

Dan kita berharap banget kepada KPK untuk menjadi garda depan dalam pemberantasan korupsi. Saya kira penangkapan kemarin itu layak diapresiasi lah. Taji KPK mulai terlihat begitu ya. Dewas itu dengan Dewas ternyata dalam satu tahun terakhir sudah memberikan 120 lebih izin penyadapan gitu ya. Artinya kerja-kerja KPK itu tetap berjalan.
Dan kita berharap ini terus-terus berjalan lah untuk mengawasi supaya korupsi ini tidak terus merajalela di negara kita ini. Artinya akhir tahun ini selain kita mengevaluasi bagaimana

dan kita berharap banget kpk masih ada di ujung
dan kita berharap banget kpk masih ada di ujung